Kikoran Competition periode kedua sudah berakhir.
Terima kasih untuk MNC Group Dan Kikoran.
Sampai jumpa di Kegoran Competition selanjutnya.
Selamat kepada para pemenang Geeko Run Competition.
Nantikan Kikoran Competition selanjutnya.
Hadiah puluhan hingga ratusan juta rupiah menanti kamu.
Jangan sampai ketinggalan.